Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama PBNU Yahya Cholil Staquf atau Gus Yahya menolak politik identitas.
Hal itu disampaikan lantaran Indonesia akan memasuki tahun politik.
Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf menyatakan pihaknya menolak semua bentuk politik identitas.
Termasuk menggunakan NU sebagai sarana menggalang dukungan.
Gus Yahya berpendapat siapa pun yang ingin menjadi calon presiden maupun calon wakil presiden.
Harus berdasarkan prestasi, kredibilitas, dan track record sendiri.
Ia juga menyampaikan setiap tokoh yang mendatangi NU akan dilihat dari rekam jejak masing-masing.
Gus Yahya menambahkan, tokoh yang akan maju tidak akan mendapat dukungan dari NU secara kelembagaan.
Bahwa kami menolak politik identitas, kami menolak dijadikannya identitas apa pun.
Termasuk identitas Islam.
Identitas agama, termasuk identitas NU untuk sebagai senjata politik untuk menggalang dukungan.
Siapa pun yang hendak maju, yang hendak menawarkan diri sebagai calon apa pun.
Hendaknya didasarkan pada prestasinya, kredibilitasnya sendiri, track recordnya sendiri.
Dan tidak didasarkan pada klaim-klaim identitas.